Jadi dia bukan Andika, tapi disuruh seolah-olah dialah Andika.
Ini bukan ini ditahan bukan peristiwa yang 27. Korban penganiayaannya siapa?
Pernah dilaporkan bahwa Rivaldi itu ikut di dalam 11 laporan.
Adanya Andika, sedangkan Andika itu bukan Rivaldi.
Andika di situ jelas dengan umur 23.
Tahun, alamat Banjarwangunan, Mundu.
Sedangkan Rivaldi Adita Wardana alias Ucil itu umur 21 tahun, alamatnya di Pamengkang.
Kenapa bisa ada di polisi itu?
Karena pada saat itu Rivaldi ada kasus yang mengenai penganiayaan dan membawa sajam tanpa izin.
Kasusnya tanggal 29 April, kejadiannya di Grage.
Agustus kejadiannya di Grage jam 22 juga.
Akhirnya dia ditangkap karena si perempuan pacarnya ini lapor, jadi Seninnya dia ditangkap.
Pada saat itu dia langsung diadakan penahanan pemeriksaan di Polsek Utbar.
Cuman jam 11 malam dipindahkan ke Polres Cirebon.
Jam 11 malam berarti di malam Selasa ya.
Jadi pada saat yang anak yang 7 orang ditangkap itu sekamar, satu kamar sama Rifaldi.
Cuma sama penyidik mengatakan mereka tidak kenal sama sekali, tidak saling kenal.
Hanya kata penyidik, polisi lah, nggak tahu petugas ya, kita ngomong apa.
Itu Andika. Mereka ngomong termasuk si
Sudirman mengatakan tidak, saya juga tidak kenal.
Jadi dia bukan Andika, tapi disuruh seolah-olah dialah Andika.
Gitu. Dan sejak saat itu dia terlibat dalam kasus ini, Pak?
Jadi sampai sekarang pun dia tidak pernah ada penangkapan maupun penahanan yang berhubungan dengan kasus 11 orang yang dilaporkan.
Kedua itu tadi soal tanda tangan katanya dugaan Mengenai tanda tangan di BAP, dia dari awal pun dia tidak mengakui itu tanda.